Terima kasih Anda masih bersama kami.
Balita kembar siam asal Garut, Alputri Anugrah dan Alputri Dewiningsih,
Mulai menjalani operasi pengangkatan kaki tambahan di Rumah Sakit Hasan Sadikin, Bandung, Selasa pagi.
Selain berharap agar operasi berlangsung lancar, orang tua si kembar berharap.
Kedua putrinya tumbuh sehat seperti anak lainnya.
Setelah dirawat sejak 25 Agustus silam di Rumah Sakit Hasan Sadikin,
Akhirnya balita kembar Siam Alputri Anugrah dan Alputri Dewi Ningsih.
Yang mengalami dempet bagian perut hingga panggul, serta tiga kakinya akhirnya dioperasi.
Si kembar ini menjalani operasi pengangkatan kaki ketiga mereka.
Balita kembar siam ini sempat divonis tim dokter Rumah Sakit Hasan Sadikin.
Tidak dapat dipisahkan karena bersatunya organ-organ penting.
Freddy Bangun, Bandung.